Kita bergeser ke Piala Asia U20.
Ada timnas U20 Indonesia yang tumbang dari 10 pemain Irak.
Pada laga perdana mereka di Grup A Piala Asia U20.
Bermain di Lokomotif Stadium Tashkent, Uzbekistan,
Kedua tim bermain ketat sejak awal pertandingan.
Pertahanan Indonesia jebol pada menit ke-12.
Lewat tendangan Haider Abdul Karim ke pojok gawang.
Jelang turun minum, Irak harus kehilangan penyerang mereka.
Karbel Auni Shamun pada menit ke-46.
Yang diganjar kartu merah setelah melanggar Arkhan Fikri.
Indonesia gagal memanfaatkan keunggulan jumlah pemain.
Di sepanjang babak kedua.
Irak justru menambah gol di masa injury time.
Lewat gol Mohamed Jamil pada menit ke-96.
Yang sekaligus menyudahi laga.
Hasil ini membawa Irak naik ke posisi 2 klasemen sementara grup A.
Sementara Indonesia terpuruk di posisi juru kunci.
Selanjutnya Indonesia akan menghadapi Suriah pada Sabtu mendatang.